Konsulat Belanda, Jerman, Inggris, dan Swedia menutup kantor mereka di Istanbul, Turkiye pada Rabu.
Dalam Instagramnya, Konsulat Jenderal Jerman di Istanbul menyatakan kantor mereka tutup sejak 1 Februari.
Dan pengurusan visa serta paspor akan ditangguhkan hingga pemberitahuan selanjutnya.
Di gerbang kantor konsulat Jerman juga dituliskan karena konsulat ditutup.
Seluruh janji pertemuan dibatalkan dan perkembangan selanjutnya bisa dilihat di situs resmi mereka.
Hal yang sama juga dilakukan Konsulat Jenderal Belanda.
Dalam pernyataannya melalui Twitter, Konjen Belanda ditutup sementara untuk umum sejak 30 Januari 2020.
Penutupan kantor konsulat sejumlah negara di Eropa itu berhubungan dengan insiden pembakaran Al-Quran.
Oleh Rasmus Paludan, seorang warga negara Swedia, namun menjadi ketua partai sayap kanan Denmark, Stram Kurs.
Aksinya itu sebagai protes terhadap pemerintah Turkiye yang dianggapnya terlalu ikut campur.
dalam rencana masuk ke jerman
Masuknya Swedia dalam organisasi Pakta Pertahanan Atlantik Utara, NATO.
Aksinya itu kemudian diikuti oleh Edwin Wagensveld, seorang aktivis anti-Islam.
Yang membakar Al-Quran di depan sebuah masjid di Copenhagen, Belanda.
Perbuatan inilah yang membuat kondisi politik antara Turkiye dan sejumlah negara di Eropa memanas.
Peristiwa itu juga memicu terjadinya unjuk rasa di sejumlah negara, termasuk Indonesia.